Kita pakai masker sebagai penyingkir. Itu, Pak.

Bapak ngapain di sini?
Nggak pakai masker sih, Pak. Udah pulang.
Tidak hanya berbahaya karena bencana banjir susulan.
Lokasi banjir bandang Kampung Cibuntu.
Desa Pasawahan, Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi.
Juga berpotensi menjadi persebaran COVID-19.
Para relawan dan warga yang datang ke lokasi.
Sebagian besar tak mengenakan masker.
Dan tidak melakukan pembatasan jarak.
Mengantisipasi kondisi ini,
Petugas TNI bersama tim medis PMI.
Mengusir para relawan yang tak mengenakan masker.
Mereka diminta menjauh dari lokasi bencana.
Selain itu, petugas juga mengusir warga yang menonton.
Karena menimbulkan kerumunan.
Para relawan mengaku terpaksa membuka masker.
Karena basah dan sulit bernafas saat melakukan evakuasi.
Wah, napas susah.
Tapi meskipun sesar tetap pakai masker atau dilepas?
Kita harus melakukan protokol kesehatan secara ketat.
Karena COVID-19 ini belum selesai.
Kita pun nggak tahu kapan selesainya.
Oleh karena itu saya berharap.
Jangan sampai kita membuat klaster baru.
Setelah terjadinya bencana banjir bandang ini,
Maka akan muncul bencana yang akan datang.
Yaitu terjadinya penularan dari COVID-19 di daerah sini.
Hondo Suwito juga meminta warga maupun relawan.
Untuk disiplin melakukan protokol kesehatan.
Di antaranya mengenakan masker.
Dan menjaga jarak.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.